Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Go Mudik Update pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Bersama saya Putri Ayu Ningtyas, kami akan menghadirkan info terkini mengenai arus mudik Lebaran 2019.
Ya, dan saat ini kita sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Saat ini berada di Cikampek, Jawa Barat.
Arman, seperti apa suasana malam hari ini di sana? Sudah mulai padat sepertinya, Arman ya?
Betul sekali Putri, dapat saya pantau dan juga saya informasikan saat ini bahwa
Di atau memasuki gerbang tol Cikampek Utama saat ini sudah mulai ramai dengan kendaraan.
Atau volume kendaraan sudah mulai bertambah.
Jikalau pada hari kemarin itu volume kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama itu baru 28.000 unit kendaraan.
Tapi pada hari ini, tepatnya tadi sore sekitar pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Informasi yang kami peroleh sudah lebih daripada 39 ribu.
Unit kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Dan mungkin bisa diperlihatkan di belakang saya atau di seberang sana saat ini bahwa.
Semakin malam semakin banyak kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Volume kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama meskipun pemerintah baru menerapkan.
Penerapan cuti bersama mulai tanggal 30 Mei 2019 besok, Putri.
Dan saat ini memang ada tiga hal baru yang harus diantisipasi oleh para pengguna jalan tol.
Dan juga masyarakat pada musim Lebaran 2019.
Di mana kondisi yang pertama yaitu diberlakukannya tol Trans Jawa yang sudah beroperasi dimulai dari Merak.
Sampai dengan Probolinggo Timur berjarak 977 km.
Kemudian juga kondisi yang kedua yaitu dengan adanya penerapan rekayasa lalu lintas.
Seperti misalnya kontraflow dan juga one way yang diatur sedemikian rupa berdasarkan situasi.
Dan kondisi yang terjadi di lapangan seperti
Dan kondisi ketiga yang harus diperhatikan atau harus diantisipasi oleh masyarakat yaitu adanya relokasi.
Atau pemindahan gerbang tol Cikarang Utama ke gerbang tol Cikampek Utama di kilometer 70.
Dan juga gerbang tol Kalihurip utama di kilometer 67, di mana hal ini juga mempengaruhi.
Dan juga menyebabkan perubahan sistem transaksi dan juga sekaligus dengan sistem pentarifan seperti itu.
Pihak Jasa Marga juga sudah mempersiapkan sejumlah strategi untuk menangani dan mengantisipasi.
Terjadi hal-hal yang tidak diinginkan seperti misalnya kemacetan.
Sebagainya, yaitu dengan memperhatikan sistem atau dari sisi pelayanan transaksi di gerbang-gerbang tol.
Di mana pada musim Lebaran 2019 ada beberapa gerbang tol yang patut atau menjadi pusat perhatian.
Daripada Jasa Marga sendiri, yaitu gerbang tol Cikampek Utama saat ini dan juga gerbang tol Kalihurip Utama.
Ada juga gerbang tol Kalikangkung, gerbang tol Banyumanik, gerbang tol Warugunung, dan juga gerbang tol Kejapanan Utama.
Sementara strategi dari sisi pelayanan lalu lintas seperti yang sudah saya informasikan tadi.
Bahwa Jasa Marga dan juga Korlantas sendiri sudah mempersiapkan.
Sisi pelayanan dari sisi lalu lintas dengan menerapkan mekanisme kontraflow dan juga one way.
Di mana besok hari kontraflow akan diberlakukan mulai jam 6 pagi sampai dengan jam 9 malam.
Sesuai dengan situasi dan kondisi yang terjadi di lapangan dimulai dari kilometer 21.
Yaitu di Cikarang sampai dengan kilometer 61 tol Jakarta Cikampek.
Dan akan dilanjutkan dengan pemberlakuan one way dimulai pada besok hari.
Pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Dimulai pada kilometer 69 tol Jakarta Cikampek.
Sampai dengan kilometer 263 Brebes Barat.
Di mana besok pagi juga diperkirakan nantinya akan ada pejabat terkait dan juga Kakor Lantas.
Akan membuka pelaksanaan one way di jalur tol Jakarta Cikampek.
Yang dimulai pada kilometer 69 sampai dengan kilometer 263 Brebes Barat seperti itu.
Dan untuk membebaskan dan juga melancarkan tol di Jakarta Cikampek.
Juga Jasa Marga telah membebaskan pengerjaan proyek di sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek.
Yang dimulai pada 26 Mei 2019 kemarin sampai dengan 15 Juni 2019.
Dan juga ada pembatasan pengoperasian kendaraan truk dan juga kendaraan berat seperti itu.
Jasa Marga juga kembali dan tidak bosannya menghimbau dan mengingatkan kepada masyarakat.
Agar supaya mematuhi rambu-rambu lalu lintas, berkendara secara tertib.
Kemudian juga bisa memanfaatkan tempat istirahat dan juga tempat pelayanan seperti itu.
Yang tersebar di sepanjang tol Trans Jawa kurang lebih ada 66 rest area.
Ataupun juga tempat beristirahat yang bisa dimanfaatkan seefisien mungkin.
Jadi Jasa Marga juga menghimbau kepada pengguna jalan tol.
Dan masyarakat agar supaya benar-benar memanfaatkan waktu yang ada di rest area.
Itu semaksimal dan seefisien mungkin.
Jangan pula memanfaatkan rest area terlalu lama.
Mengingat masih ada kebutuhan dan juga kepentingan masyarakat lain.
Yang harus anti dan bergantian memanfaatkan fasilitas yang ada di rest area.
Untuk mengisi bahan bakar, untuk beristirahat ataupun juga untuk makan.
Dan yang paling penting juga jangan lupa mempersiapkan saldo uang elektronik.
Ataupun juga e-tol supaya tidak terjadi penumpukan pada saat ingin top up.
Atau mengisi ulang saldo di beberapa gerbang tol, Putri.
Baik, terima kasih Arman Helmi saat ini berada di Gerbang Tol Cikampek, Jawa Barat.